itu tuh bahasa gaul sekarang ya

Tak usah banyak cakap lagi ya. Good, good, good, good, good. Bagus, bagus, bagus. Udah kayak Aladin beneran.
Oke, kalian berdua yang di atas permadani itu siap ya.
Eh, para penari siap ya?
Eh, lihat nih, lihat nih.
Ingat ya, ini besok bakal bisa nyebar satu sekolah kalau kalian nggak mau acting sekarang.

Masa karpet terbangnya di atas tanah sih? Aladin tuh nggak ada terbang di atas tanah. Yang namanya terbang itu di atas.
Yaudah sekarang gini aja.
Pokoknya kalian harus ikat permadani itu di atas pohon.
Terus Lino sama Hani harus naik di atas permadani itu.
Nah, pokoknya kalian harus acting sebagus-bagusnya di atas itu.
Iya, cepetan dong. Gimana sih?
Hah? Naik pohon?
hah naik pohon
Eh, nggak mau. Ingat ini nih.
Mau disebarin besok.
Aku naik duluan ya, Han ya.
Tuhan.
Eh, diam.
Mil, lo tuh udah bener-bener keterlaluan deh.
Gue tahu Hani tuh jahat dan gue tahu lo tuh gak suka sama Hani.
Tapi lu gak usah ikut-ikutan jahat kayak Hani dong.
Sisil, lo apa-apaan sih? Datang-datang main berita-berita seenaknya.
Jadi lo mau sekarang mau balik lagi?
Mau jadi antek-anteknya Hani lagi?
Eh Mila, ini tuh bukan soal antek-antek atau bukan.
Mana mungkin lah dia bisa manjat ke pohon.
Nah, terus lo gak lihat juga kacamatanya Lino yang kayak gitu?
Lihat di darat aja dia udah burem.
Apalagi lihat di udara.
Nah, terus kalau misalnya mereka jatuh terus masuk rumah sakit gimana?
Berarti kan kelakuan lo udah lebih parah dari mereka.
Sisil, lo tuh sekarang tuh nyebelin banget tau gak?
Ketemu kita bukannya seneng, bukannya say hi.
Tapi malah marah-marah.
Dan sekarang ternyata lo tuh udah jago ngomong ya.
Gak ada bedanya tuh sama si Hani yang mulutnya penuh dengan bisa.
Aduh, aduh, aduh.
Kok pada berantem gini sih?
Jangan berantem dong.
Aduh, si Kimi mana sih?
Itu harus tahu kelakuan sepupunya yang sok tahu.
Sepupunya Kimi yang mana lagi, Mil?
Kok lo bisa kenal sih?
Terus kenapa sepupunya itu?
Mendingan sekarang lo cari Kimi aja ya.
Karena sekarang emosi gue lagi tinggi banget.
Mira tuh ada-ada aja deh.
Masa marah sama Sisil terus mau ngadu ke Kimi?
Aduh, padahal kan Sisil sama Kimi itu satu orang.
Ya ampun, gawat.
Aduh, pasti si Mila nyariin Kimi.
Aduh, gue harus cepat-cepat berubah jadi Kimi.
Mana ya?